Ada apa sih ini? Ada apa nggak tahu, saya mah dicincang. Nyonya, ini orang pesek nih.
Maaf Nyonya, saya nggak bersalah, sumpah. Saya nggak bersalah. Kamu kenapa minta maaf belum lebaran? Emang kenapa?
Ini nih, kata si Oni, katanya saya punya salah sama Nyonya. Katanya saya diajakin berantem sama Nyonya.
Siapa yang mau ngajakin berantem? Kamu jangan suka fitnah, gosip aja kerjaannya. Nih dia. Main tuh si Mami sama si Tom.
Ah, kayak mogok segala. Gue nggak dapet duit lagi nih kalau begini.
Sekarang juga kamu harus ikut. Saya tidak tahu persoalannya apa pun juga. Yang penting
Tugas saya adalah kamu harus ikut sama juragan mami saya. Juragan lo? Iya, Mami.
Menyuruh kamu supaya datang sana. Ayo ikut, ikut. Tar dulu, tar dulu. Emang gua salah apaan? Kok gua suruh ke sono? Perasaan gua nggak pernah salah. Nggak tahu saya, nggak tahu.
Yang penting ini saya sedang dinas. Jangan mengganggu saya. Harusnya kamu tahu dong. Iya. Apa masalahnya? Nggak tahu saya. Ayo sekarang.
Gimana? Kalau nggak tahu, ntar kalau gua ada apa-apa gimana? Lu mau tanggung jawab? Masalah.
Tanggung jawab, emangnya hamil tanggung jawab? Ayo udah. Bukan masalahnya si ibu juragan.
Jangan banyak tanya, saya tahu. Ini gua nih lagi mogok dulu. Urusan gue gampang, tenang saja.
Masalahnya, akinya nggak naik ke spion. Sudah, itu aja. Apa urusannya? Aki nggak naik ke spion, orang yang kacaunya mesin lu spion spion. Saya tahu yang sudah-sudah juga. Sudah, kembali ke persoalan. Sekarang kamu disuruh sama
Sini. Ada apa nggak tahu, saya mah dicincang. Nyonya, ini orang pesek nih. Pesek. Maaf Nyonya, saya nggak bersalah.
Sumpah, saya nggak bersalah. Kamu kenapa minta maaf belum lebaran? Emang kenapa? Ini nih, kata si Oni,
Katanya saya punya salah sama Nyonya. Katanya saya diajakin berantem sama Nyonya. Siapa yang mau ngajakin
Berantem. Kamu jangan suka fitnah, gosip aja kerjaannya. Main tuh si Mami sama si Tom. Gosip mulu. Iya, tapi.
Apa? Enggak ngomong seperti... Udah kalau punya salah diam aja ngaku. Iya. Oh. Enggak, saya mau minta tolong.
Junet mau ulang tahun nih, 18 tahun. Oh iya. Minta tolong sebarin undangan sama beliin kue roti.
Ulang tahun ya. Oh, kirain saya apaan? Saya udah deg-degan di sini. Emang Ya udah gampang kalau masalah itu.
Nyonya. Kira-kira berapa ya?
Ya paling kalau kue 1 jutaan lah. Waduh, Nyonya mahal atuh Nyonya. Oni, saya kan belum tanya.
Apa aja ya? Harga kuenya sih 250 Nyonya. Cuman yang 200 kan bensin. Oh iya, terus 200 lagi asuransi kaki.
Nanti kalau lecet kan gimana? Oh iya, betul, betul, betul. Ya, Terus 200-nya lagi buat asuransi mulut. Saya kan nawar-nawar.
Pakai omong-omongan. Iya, ih, kamu cerdas sekali. Mulutnya jelek masa diasuransi kan? Oni, itu penting.
Kalau kamu nggak punya mulut. Iya. Ya, gitu. Berarti kan
Baru 600. Nah, sama mulut. Mulut 600. Ya. 800. Ya. Terus? Sisanya harga kuehnya. Nyonya, kan kuehnya tadi sudah disebutin tadi.
Oni, kamu pikir saya budek apa? Kamu pikir saya nggak dengar? Jelas-jelas dia tadi bilang kaki. Tuh.
Mulut, bensin. Yang
Bisa hitung-hitungan. Iya, Nyonya, iya. Ya udah nggak apa-apa kalau gitu. Ini undangannya. Ini uangnya 1 juta. Waduh, kira-kira.
Hiburannya apa ya biar meriah acaranya? Wah, gampang Nyonya kalau masalah hiburan. Nanti saya
Bisa datangkan Raja Dangdut, Rhoma Irama. Wah, nggak mungkin Nyonya. Masa tukang supir taksi bisa ngedatangin Rhoma
Rama. Kamu tidak boleh melihat orang dari tampak luarnya. Nih. Walaupun dia pesek, mukanya nggak jelas.
Siapa tahu kenalannya bagus. Tapi kan dia temannya si Parman, si Adun, si Ajum kan. Ajum dari mana?
Lu nggak tahu akinya Rhoma Irama sama aki gue itu sama-sama aki-aki. Tuh kan, kakeknya saudaraan. Tuh. Bukan saudara, nyonya, aki-aki.
Sudah tua maksudnya. Saya nggak bodoh. So tahu. Iya. Mami! Jangan percaya sama si Tom. Itu orang nggak benar. Junet, udah sayang, yang penting ulang tahun kamu meriah.
Gue cuman gocap. Oni masih bersyukur kita bisa dapat yang murah 50.000. Ya kan? Iya. Berarti kamu pinter ya? Emang pinter. Ya udah saya tunggu.
Ya. Ya, Nyonya. Awas kamu cari masalah. Iya, Nyonya. Tuh, berarti gua pinter. Pinter, pinter. Yang dongo tuh majikan lo.
Rhoma Irama 50.000. Kan saya juga bilang apa, ditipu si Tama. Sayang. Ya, Umi. Kamu kenapa sih? Ya bete aja. Ulang tahun dipanggil Tom Tom. Mat busuk dipanggil.
Mami nggak pakai dia, sayang. Mami nyuruh dia buat sebarin undangan. Kalau kamu yang nyebarin.
Nanti kamu kepanasan, tambah lama tambah mengkeret. Aduh, gimana? Ya, kan masih bisa suruh orang, suruh
Si Oni tuh bisa. On, titip nih undangan buat si Anu, si Anu. Ah. Si Oni kan harus pasang itu kembang-kembang.
Balon-balon, ya kan? Ah, pokoknya Junet nggak mau sama Tom. Mendingan gini ya.
Kalau Junat ulang tahunnya Mi, undang badut Ancol. Sayang, kamu pasti mau dong dapat kado yang banyak.
Banyak kan? Undangannya disebarnya harus banyak. Ya kan? Supaya dapat kadonya banyak. Masalah Tom itu.
Urusan Mami. Kamu tenang aja ya. Yang jelas sekarang Mami mau merayakan ulang tahun kamu yang ke-18.
Besar-besaran. Siapa tahu begitu dirayain ulang tahunnya besar-besaran, kamu juga jadi tambah besar. Ah, Mami mah. Anak udah segini ya segini, Mi. Wah.

Bang, pena ada nggak? Pena, pena. Mau ngapain kau? Hah? Mau ngacak-ngacak? Ya mau ngasih ini. Kalau
Pena nggak ada, kalau Valia ada itu. Oh, nggak percaya. Lagian mau ngapain itu, ha? Ini ngasih undangan si Junet ulang tahun. Apa? Junet ulang tahun.
Kalau ulang tahun, masuk aja, masuk aja. Boleh masuk ya? Masuk aja kalau ulang tahun. Oke. Asal aku nanti. Oh iya, itu mah.
Gampang lah. Ya, pokoknya pena lah. Ada kan pena kan? Ada, masuk aja, masuk. Oh, ya.
Rampok, rampok. Bukan, bukan. Tiga kata, tiga kata. Penjahat, penjahat, penjahat. Bukan, bukan tiga kata. Maling bukan, penjahat bukan. Dari T, dari T, dari T, T, T, O, M, Tom. Siapa dong? T, T, T, T, T, T, T, Tom, Tom. Nah, betul.
Itu saya, Tom. Terus mau ngapain? Ini saya mau ngasih undang. Bentar dulu. Ini siapa ya? Saya baru lihat.
Venanya ke mana ya? Vena lagi keluar kota. Keluar kota?
Ya. Kawin? Iya. Oh, Siapa? Bukan. Bukan kawin, si Junet mau ulang tahun. Oh, Junet yang tetangga sebelah. Betul, yang
Itu yang kecil kayak kuaci. Oh, baiklah. Aku akan dandan cantik. Oh, harus cantik. Aku akan bawa kado. Harus yang
Bagus kadonya. Kadonya yang biasa-biasa aja, jangan lemari dikadoin, kegedean.
Tahun lu yang minta. Ya saya kan sebagai ininya Pak Judan Junet yang ngasih-ngasih undangan.
Makasih ya, Mbak Yuni Sarah.
Raffi Ahmad. Sama-sama deh, Raffi Ahmad. Kasih. Sayang, baju baru.
Sayang, lihat nih. Mami beliin baju baru buat kamu.
Gares, gares, gares. Udah gitu bajunya mahal saya.
Mami beli di mall terkenal.
Mang enak baju.
Belinya di terminal. Di mall dong. Harganya 1 juta. Oh, Mami, oh, aduh, aduh, berapa gajinya si Oni ya? Mami, aduh, aduh.
Mami, mami, mami, mami, mami, kok kere juga sama beunghar-beunghar.
Apa sayang, bajunya bagus, mahal 1 juta. Ini diskonnya banyak banget, Mami. Ini rumah gedong, rumahnya gede. Beli.
Aja terminal ono bareng one. Ah, sama aja. Mak sama tukang kebun. Sayang, ini dari kulit cecek loh, sayang.